Sejumlah warga asing mencoba menghindar dari kejaran petugas.
Dalam operasi gabungan imigrasi kelas 2 Sukabumi.
Di sebuah lokasi tambang di perkebunan teh Desa Cihaur,
Kecamatan Simpenan, Kabupaten Sukabumi, Kamis siang.
Ada yang berpura-pura sedang olahraga.
Ada pula yang nekat bersembunyi di balik kamar mandi di tengah perkebunan teh.
Empat warga Tiongkok dan satu warga Malaysia diamankan petugas.
Mereka diduga melakukan aktivitas penambangan dan pengolahan emas di kawasan itu.
Tanpa memiliki dokumen izin bekerja di Indonesia.
Pada saat kami menuju lokasi,
Kami mendapatkan ada 4 warga negara asing yang mereka sedikit berlari.
Dan itu mencurigakan bagi kami.
Kami menduga bahwa mereka mempunyai.
Melanggar izin tinggal atau tidak sesuai dengan izin tinggalnya.
Jika terbukti bersalah tidak memiliki dokumen keimigrasian,
Pihak imigrasi akan mendeportasi kelima warga negara asing tersebut.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.